Memang mereka bayangkan dari Sidoarjo, dari Surabaya itu jauh ya, jam 8 dari sana, jadi udah lelah.
Jadi justru itu yang bagus.
Pada saat letih ya harus berhenti ya, dan jangan dipaksakan itu.
Ada beberapa contoh yang memang kita lakukan.
Nah, tempat ini memang tempat titik letih. Gitu.
Oleh karenanya berhenti di rest area itu bagus. Ya.
Untuk yang nyopir, untuk UKMKM dan sebagainya.
Nah, mention mengenai WFH.
Tadi dijelaskan oleh Pak Menko, kalau anaknya sekolah ya jangan diajak bolos gitu ya.
Nah, kita memang dengan adanya WHO, alhamdulillah.
Karena visi rasionya itu di atas 1.
Jadi kalau di atas satu itu mandek, gitu ya, macet. Gitu ya.
Nah, dengan itu terima kasih Pak Presiden memberikan keputusan tadi pagi.
Sehingga kita bisa melaksanakan dan mudik lebih rileks.